Ajeng, saya ingin bertanya.
Mas Abi di mana ya?
Di saat seperti ini kamu kenapa gak datang sih?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mari diangkat jenazah.
Kerandanya panas.
Gimana?
Saya ingin bertanya, sebenarnya perbuatan apa yang telah dilakukan almarhumah semasa hidupnya?
Sebenarnya semasa hidupnya adik saya selalu melakukan hal.
Adek mau ke mana, Jeng?
Maafin Ajeng ya, Pa.
Ajeng udah cari Rizka ke mana-mana setahun ini.
Gak ketemu juga.
Rizka gak kasih kabar sama sekali, Pak.
Maafin Aceng ya, Pak.
Ajeng udah bikin kecewa papa.
Kamu sudah membuat hati Papa senang selama ini.
Tapi Papa sedih tidak bisa melihat pernikahan kalian berdua.
Kamu adalah laki-laki yang baik.
Papa kepingin sekali melihat kalian berdua menikah.
Berhenti penyesalan ketika semua.
Tidak ada. Waktu.
Yang diberikan Tuhan kau.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, Pak.
Terpisah tubuh ini.
Ajeng papa.
Amal kelak di hadapan.
Saya terima nikahnya dan kawinnya.
Ajeng binti Mirwan dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Pernikahan kalian mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa.
Di alam sana.
Kok kakaknya menikah, adiknya nggak datang ya?
Nggak tahu, Bu.
Kemarin aja waktu sakit nggak ngelongo.
Amin. Fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Bapak, ibu-ibu semuanya.
Saya mewakili keluarga almarhum mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya buat Bapak Ibu.
Semua yang sudah menyempatkan hadir sampai acara.
Pemakaman selesai. Semoga amal kebaikan Bapak dan Ibu ini diberikan.
Ganjaran pahala yang luar biasa oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, Pak Ustadz. Terima kasih.
Banyak Ustadz. Sama-sama. Terima kasih banyak Ustazah. Pamitan ya sekali. Iya, makasih Bapak, Ibu semuanya, terima kasih banyak.
Makasih ya, Mas. Makasih banyak. Sabar ya. Ibu makasih ya, Bu. Makasih, Bu. Makasih.
Selamat ya atas pernikahan kalian berdua. Ya Allah. Rizka, kamu datang sendiri? Iya, Kak.
Aku sendirian. Sorry ya, aku telat. Soalnya aku hamil. Lagian kakak nggak ngabarin aku sih.
Sama Mas Abi udah setahun ini cari kamu ke mana-mana tapi gak ketemu.
Kamu juga nggak ada kabarnya. Aku mau kasih tahu kalau papa sakit, tapi nggak bisa. Aku.
Tahu, kakak tuh sengaja nggak ngabarin aku. Soalnya kakak tuh mau semua harta-hartanya papa.
Baru dimakamin, Dek. Kak, udah deh. Gak usah sok pura-pura.
Sedih. Aku tahu kok kakak seneng banget dengan kepergian papa. Dan kakak itu nggak suka aku datang ke sini. Soalnya kakak tuh ketakutan kalau hartanya papa jadi milik aku, ya kan?
ini ini ini tempat tidurnya keren juga
Udah berapa bulan?
Sebentar lagi mau lahiran.
Gak ada bapaknya.
Maksud kamu apa sih ngomong seperti itu? Hah?
Aku tanya ya sama aku.
Dengerin baik-baik ya kakak ipar.
Bayi yang ada di dalam kandunganku ini sebentar lagi mau lahiran.
Dan bapaknya nggak tahu entah ke mana, udah kabur.
Tapi kalau kakak ipar mau jadi bapaknya sih aku seneng banget.
Jangan sembarangan kamu kalau ngomong.
Baru datang udah bikin gara-gara ya.
Yaelah kakak, aku nih bercanda.
Aku nih datang ke sini.
Masih kecil aja udah muntah-muntah.
Kenapa ya dia ikut ikutan hamil?

Wah, waktunya makan buah.
Ya ampun, kayaknya lebih enak makan.
Sambil duduk aja kali ya. Astagfirullahaladzim.
Aduh, aku udah gak sabar banget nih.
Anak kita laki-laki apa perempuan nih ya?
Mau laki-laki atau perempuan.
Ya sama aja lah, yang penting sehat.
Mas Abi, Mas. Bantuin aku dong. Ini aku pegel, gantian gendong.
Kak, lihat deh, Mas Abi gendong anak aku pantas banget ya.
Apa? Jangan sembarangan. Itu suami aku.
Jangan samain Mas Abi sama semua laki-laki tuh yang kamu kenal. Beda.
Kak, aku gak mau deh tinggal di Bogor lagi.
Soalnya rumahnya udah tua, udah mau roboh.
Itu kan sesuai sama wasiat dari bapak.
Ya lagian bapak udah mati, nggak mungkin protes.
Kamu tuh maunya apa sih? Rumah udah dibagi dua, harta semua dibagi dua, tanah sudah dibagi dua, apalagi?
Ya aku mau tinggal di sini, Kak.
Kamu mau tinggal di sini?
Ya Mas Abi, aku mau tinggal di sini.
Soalnya repot banget ngurusin anak aku.
Ya udahlah. Kasihan juga Rizka tinggal sendirian ngurus bayinya. Ya, Mas?
Tapi aku nggak mau ada Kak Ajeng di sini.
Apalagi sih maunya Rizka, ya Allah. Kamu bikin emosi orang terus ya.
Aduh, ya Allah.
Udah lama, nggak usah diambil hati. Rizka lagi bercanda kok, ya.
ya udah lama gak usah diambil hati